Butuh banyak hiburan? Di aplikasi RCTI Plus, ngapain aja bisa. Kamu.
Penipu! Ada apa, Ren? Alah, jangan pura-pura kamu. Saya tahu siapa kamu sebenarnya. Kamu menikah dengan saya gara-gara janin yang ada dalam perutmu itu, kan? Maksud lo apa, Ren? Ternyata kamu cuma manfaatin saya setelah hamil dari si Priyo. Pantes, baru menikah 2 bulan kamu udah hamil 4 bulan.
Ternyata janinnya si Priyo kan?
Dasar perempuan murahan!
Randy mau bicara.
Dia bilang sih 2 hari yang lalu kalungnya masih ada.
Hilang di jalan kali, Kak.
Ah, nggak mungkin. Hilangnya di rumah ini kok.
Di rumah ini.
Iya, di rumah ini.
Dan di rumah ini cuma ada gue, Randy, Ibu, dan Nina.
Tapi bukan ibu.
Ibu atau Nina yang
Alah, apa sih yang gak mungkin di dunia ini?
Banyak orang yang kelihatannya baik, tapi hatinya jahat.
Tapi nggak begitu dengan ibu ataupun Nina.
Kalau nggak percaya, silakan sekarang periksa kamar kami.
Silakan kalau mau periksa kamar ibu.
Kok Kak Randy tega banget sih nuduh ibu mencuri?
Bukannya kakak nuduh, Nin.
Tapi takutnya ibu khilaf dan.
dan cowok atau anak
Ini apa, Bu?
Ibu nggak tahu.
Ibu nggak tahu itu apa.
Sumpah, Ren, ibu nggak tahu.
Tuh, terbukti kan?
Ibu bukan pencuri.
Kalau ibu emang nggak mencuri kalung itu,
Terus kenapa kalungnya ada di tas ibu?
Ibu nggak tahu kenapa bisa di dalam tas.
Itu bukan ibu.
Ibu nggak ngambil, Ren. Kamu harus percaya sama ibu.
Saya kecewa dengan ibu.
Ibu bikin malu.
Gak nyangka ya.
Ternyata di rumah ini ada pencurinya.
Mulai sekarang juga, Ibu tinggalkan rumah ini.
Saya malu dengan perbuatan Ibu.
Kita mau tinggal di mana?
Ibu juga nggak tahu, Nak.
Pokoknya malam ini kita cari tempat aja yang bisa buat kita berteduh ya.
Bu, Bu kenapa? Kok nangis?
Ibu inget sama kakakmu, Randy.
Buat apa sih Ibu ingat Kak Randy terus? Belum tentu dia mikirin kita.
Nin, biar bagaimanapun Kak Randy itu anak ibu.
Dan pada dasarnya, Randy itu anak baik.
Kalau dia emang anak baik, dia nggak akan pernah ngusir kita.
Udahlah, Bu, Ibu jangan nangis ya.
Dina nggak mau ngeliat ibu sedih.
Baik, Ren. Gimana kabar Mika di rumah?
Apa maksud kamu dipiara?
Dan dia juga cari cowok buat ngawinin dia. Supaya pas anaknya lahir ada bapaknya.
Iya kan, Ri?
Ibu memfitnah aku.
Selingkuh sama Pio, Re.
Ih, brengsek lu.
Mulut lo tuh nggak bisa dijaga ya.
Dia itu Randy suaminya Mika.
Ih, banget sih lo.
Kamu licik, dasar penipu.
Ada apa, Ren?
Alah, jangan pura-pura kamu.
Saya tahu siapa kamu sebenarnya.
Kamu menikah dengan saya.
Gara-gara janin yang ada dalam perutmu itu kan?
Ternyata kamu cuma manfaatin saya.
Setelah hamil dari si Priyo.
Baru menikah 2 bulan.
Kamu udah hamil 4 bulan.
Ternyata janinnya si Priyo, kan?
Dasar perempuan murahan.
Lu kalau ngomong jangan sembarangan ya.
Lu bisa seperti sekarang ini.
Lu bisa menikmati kemewahan ini.
Mana ada perusahaan yang mau menerima lu kerja?
Hanya lulusan SMA.
Lu itu gembel, Ren!
Aku memang gembel.
Tapi aku masih punya moral dan akhlak.
Tak seperti kamu.
Dasar.
Gak ada bedanya sama ibu lu.
Gak tahu berterima kasih.
Dengar, mulai sekarang juga.
Lu tinggalin rumah gue.
Aku juga udah gak sudi lagi.
Tinggal di rumah seperti ini.
gak ada yang bisa dihukum
gak ada yang bisa dihukum
gak ada yang bisa dihukum
gak ada yang bisa dihukum
gak ada yang bisa dihukum
Aku
gak ada yang bisa dihukum
gak ada yang bisa dihukum
gak ada yang bisa dihukum
gak ada yang bisa dihukum
gak ada yang bisa dihukum
gak ada yang bisa dihukum
gak ada yang bisa dihukum
Bye.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
gak ada yang bisa dihukum
Sampai jumpa lagi.